Tim Garuda Muda tiba di Jerman untuk melakukan pemusatan latihan.
Pemusatan latihan ini akan dilakukan timnas U17 di negeri Der Panzer hingga tanggal 23 Oktober 2023 mendatang.
Selain melakukan pemusatan latihan, selama berada di negeri Der Panzer ini, Timnas U17 akan berpartisipasi dalam pertandingan melawan berbagai tim muda Bundesliga untuk meningkatkan kemampuan dan kesadaran taktikal.
Selain dikawal Bima Sakti sebagai pelatih kepala, Timnas U17 juga akan mendapatkan bimbingan dari mantan pemain Bundesliga Frank Wormuth yang selama ini menjadi konsultan pelatih.
Program pemusatan latihan di Jerman ini merupakan hasil kolaborasi antara Bundes.
Liga Internasional dan PSSI yang menaikkan perjanjian kerjasama pada Juni 2023 lalu.
Pemusatan latihan ini merupakan bagian dari persiapan menghadapi Piala Dunia U17 yang akan digelar di Indonesia pada tanggal 10 November hingga 2 Desember mendatang.